Ya, ada video hiu paus yang ditunggangi oleh beberapa penyelam menjadi viral setelah diunggah oleh vokalis Slank Kaka.
Nah, para penyelam pun akhirnya ditangkap polisi setelah istri Kapolri, Jenderal Tito Karnavian, juga melaporkan masalah ini.
Sebuah video menjadi viral setelah diunggah oleh salah satu pentolan band Slank KK pada 9 Agustus malam.
Dalam video singkat tersebut, seorang penyelam menunggangi whale shark atau hiu paus yang diduga terjadi di Teluk Cendrawasih, Papua.
Tidak hanya satu, 5 penyelam lain terlihat ikut mengerubungi satwa dilindungi tersebut menggunakan alat scuba.
Dilansir dari detik.com, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti mengatakan bahwa penyelam tersebut telah ditangkap polisi.
Susi menyebut penangkapan dilakukan setelah dilaporkan oleh Tri Suswati Karnavian, istri Kapolri.
tri adalah penyelam yang terlalu berpengaruh di dalam penyelam
Adalah anggota pandu laut yang juga penyelam.
Sesuai dengan panduan resmi yang dikeluarkan oleh Balai Besar Taman Nasional Teluk Cendrawasih, interaksi dengan hiu paus telah diatur.
Termasuk larangan menyentuh dan penggunaan alat menyelam scuba dibatasi maksimal 2 dalam satu grup.
Whale shark atau hiu paus yang hanya memakan plankton memang tergolong jinak di dekat manusia, meski ukurannya mencapai 97 meter saat mencapai usia dewasa.
Ironisnya, hal ini dimanfaatkan.
Oknum tak bertanggung jawab untuk bermain-main dengan ikan raksasa tersebut demi kesenangan pribadi.